Setelah melakukan wukuf di Arafah hingga jam 8 waktu Arab Saudi, kami melanjutkan perjalanan.
Ke Musdalifah untuk melakukan mabit. Namun kami tidak bermalam, hanya sekedar melintas dan sekitar
Jam 12 lewat 10 tadi kami sudah meninggalkan Muzdalifah dan sekarang sudah berada di Masjidil
Haram. Rencananya kami akan melakukan tawaf ifadah dilanjutkan dengan sa'i serta tahalul. Dan
Jumat siang nanti setelah beristirahat di hotel transit, kami akan melanjutkan perjalanan ke Mina.
Untuk melakukan lontar jumroh hingga hari Minggu mendatang.